Periode 11 sampai 25 Januari, dan ini bisa diperpanjang.
Pertama adalah tempat kerja.
Lalu yang kedua, belajar mengajar dilakukan secara jarak jauh.
Sektor esensial ini seperti sektor kesehatan, sektor pangan, sektor energi.
Sektor keuangan, perbankan, itu semua adalah sektor esensial.
Kemudian pusat perbelanjaan itu dilanjutkan untuk bisa berkegiatan.
Tapi hanya sampai pukul 9.
Kemudian juga aktivitas rumah makan, restoran, dan lain-lain.
Dan beroperasi sampai jam.
19. Adapun untuk pemesanan atau pengambilan.
Itu bisa beroperasi 24 jam sesuai jam operasional.
Fasilitas umum dan kegiatan sosial budaya selama sementara akan dihentikan.
Jadi fasilitas umum di Jakarta akan dihentikan, ditutup.
Kemudian transportasi itu akan berjalan.
Dan jam operasional untuk kendaraan umum di Jakarta.
Itu sampai dengan jam 20.
Sehingga kantor yang dan kegiatan-kegiatan tutup jam 7.
Transportasi umumnya sampai jam.
Nah, detailnya bisa dilihat di peraturan gubernur.
Dan keputusan gubernur yang langsung kami edarkan.
Juga infografis yang nanti disampaikan lewat media sosial.